Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia Nadiem Anwar Makarim menegaskan.
Keputusan pemerintah pusat memberikan izin pembelajaran tatap muka berdasarkan permintaan daerah.
Sejumlah provinsi pun mulai melakukan uji coba sekolah tatap muka.
Sejak awal Maret, pertimbangan tidak efektifnya pembelajaran jarak jauh harus dihadapkan oleh ancaman klaster sekolah.
Berikut kami berikan informasi yang kami dapatkan dari tim Litbang CNN Indonesia.
Menimbang urgensi sekolah tatap muka, kita lihat di sini dari kajian yang diselenggarakan oleh KPAI di 1.700 responden.
Ternyata kita lihat apakah kemudian ada interaksi antara para pelajar dengan tenaga pendidik.
Sangat sedikit sekali.
Apakah kemudian para siswa merasa bebannya sangat berat pada saat pembelajaran jarak jauh? Kita lihat bersama.
Para siswa yang mengatakan bahwa tugasnya sangat berat selama masa PJJ atau pembelajaran jarak jauh.
Apa saja tugas yang tidak disukai?
Para siswa ternyata tidak menyukai ketika mereka diminta oleh gurunya ataupun oleh sekolahnya membuat video.
Sementara kemudian yang kedua adalah menjawab soal yang banyak.
Mereka tidak suka kalau misalnya diberikan soal yang banyak di rumah tanpa tahu.
Bagaimana cara menjawabnya.
Karena memang ada kesulitan interaksi ya.
Kemudian kesulitan apa yang dihadapi para siswa?
Ini juga dikeluhkan dari hasil kajian dari KPAI.
Itu cukup banyak tugasnya yang diberikan.
Ini sudah pernah dilaporkan ataupun dibicarakan kepada Mendikbud dan memang sudah ada bantuan.
Tapi apakah kemudian itu bisa mengatasi masalah dari PJJ, pembelajaran jarak jauh?
Kemudian yang ketiga.
Mereka tidak punya waktu yang cukup untuk bisa menyelesaikan tugas tugasnya.
Sehingga kalau pada saat penerimaan rapot itu biasanya banyak para guru yang mengeluhkan siswa-siswa kurang istirahat, kemudian kelelahan dan tidak mengumpulkan tugas-tugasnya.
Itu salah satu kesulitan yang dihadapi siswa pada saat pembelajaran jarak jauh.
Kita lihat yang berikutnya.
Bagaimana sebetulnya respon siswa yang menghadapi metode pembelajaran jarak jauh selama hampir satu tahun ini?
Waktu yang sangat lama mereka tidak bisa bertemu dengan teman-teman, tidak bisa berinteraksi.
Dan kemudian materi yang diberikan para guru, bagaimana kemudian para siswa melihatnya ataupun merasakannya.
Dan kita lihat yang berikutnya.
Apakah dengan adanya uji coba pembelajaran tatap muka di sejumlah wilayah yang sudah berlangsung sejak bulan Januari, Februari, dan Maret,
Kemudian di ibu kota ataupun di DKI Jakarta pada bulan April ini.
Kemudian tidak ada klaster ataupun angka COVID-19 yang terjadi di kalangan para siswa dan juga tenaga pendidik.
Ternyata fakta di lapangan menentukan ataupun menyebutkan pada tanggal 27 Maret 2020.
Ada 43 siswa SMA 1 Padang Panjang, Sumatera Barat yang positif COVID-19.
Cukup banyak, 43 siswa.
Di tanggal 15 Maret 2021 ada 16 siswa SMA Terpadu Krida Nusantara, Bandung, Jawa Barat yang juga positif COVID-19.
Itu di Provinsi Sumatera Barat dan juga di Provinsi Jawa Barat.
Pada tanggal 14 Maret 2021 ada 20 siswa di Tasikmalaya, Jawa Barat yang positif COVID-19.
Pada saat uji coba pembelajaran.
Tatap muka dan
Maret 2021 ini tenaga pendidik juga cukup banyak meskipun sudah banyak juga yang divaksin.
Ternyata ada 40 guru dan juga 11 siswa SMA di Pontianak, Kalimantan Barat yang juga positif COVID-19.